Matahari belum tinggi pada Jumat pagi.
Sejumlah pasukan Detasemen Jalamangkara atau Denjaka TNI Angkatan Laut.
Sudah bergegas menjalankan tugas.
Kami berada di perairan Jakarta Utara dengan menggunakan strider.
Bersama dengan prajurit TNI Angkatan Laut.
Untuk menuju ke Kepulauan Seribu dalam misi vaksinasi COVID-19.
Terhadap 1.500-an nelayan dan masyarakat di sana.
Kegiatan vaksinasi ini dipusatkan di Pulau Tidung, Kepulauan Seribu.
Masyarakat dan nelayan di sana tampak antusias.
Wakil Kepala Staf Angkatan Laut, Laksamana Madya TNI Ahmadi Heri Purwono menyatakan.
Pihaknya menyiapkan 2.000 dosis vaksin dari Sinovac.
Untuk warga Kepulauan Seribu berusia 12 tahun ke atas.
Kita siapkan sekarang ini 2.000 vaksin.
Jadi Pak Bupati ada yang pertama, juga ada yang kedua.
Kita akan melayani sampai dengan hari Minggu.
Jadi 3 hari kita di sini.
Target kita adalah ya mudah-mudahan makin banyak masyarakat yang akan datang ke sini.
Kita juga siapkan tambahan vaksin kalau kurang nanti.
Bupati Kepulauan Seribu, Junaidi menyebutkan,
Vaksinasi di dua kecamatan menyasar 22.298 orang dari total 29.000 penduduk.
Kendalanya pertama memang.
Yang secara kesehatan adalah komorbid.
Itu yang sudah ditentukan komorbid, yang sudah tua gitu kan. Itu yang.
Yang mungkin udah rentan itu nggak bisa di COVID.
Terus kendala yang kedua adalah warga Pulau Seribu yang mempunyai KTP.
Pulau Seribu tapi domisilinya di mana saja di darat ya.
Udah pindah, itu yang sedang kita kejar, kita cari ya.
Bagaimanapun harus kita cari dan harus dia divaksin.
Warga mengaku senang bisa mendapatkan vaksin COVID-19.
Menurut saya penting, karena saya juga berusaha.
Karena saya lihat kejadian-kejadian di luar kan.
Efek yang corona ini kan sungguh luar biasa.
Sejauh ini TNI Angkatan Laut sudah menyebarkan 500 ribu dosis vaksin kepada masyarakat.
Yang tinggal di pulau dan pesisir pantai seluruh satuan kerja TNI Angkatan Laut seluruh Indonesia.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.